Kita beralih ke informasi lainnya.
Demam game aplikasi smartphone Pokemon Go kini merambah Surabaya.
Meski belum diresmikan, sejumlah warga sudah kecanduan.
Bahkan rela menghabiskan waktu jam istirahat kerja.
Mencari Pokemon dengan mengelilingi Taman Balai Kota Surabaya.
Demam game aplikasi smartphone Pokemon Go sudah merambah Surabaya.
Pecandu game ini pun mulai anak-anak hingga orang dewasa.
Seperti dua orang pegawai swasta ini yang rela berkeliling di Taman Balai Kota Surabaya.
Hanya untuk mencari monster Pokemon saat jam istirahat kerja.
Menurutnya game Pokemon Go ini mengembalikan kenangan masa kecil mereka.
Akan film kartun Pokemon dengan tokoh kartunnya yang bernama Pikachu.
Dengan mengaplikasikan teknologi GPS, tak jarang pemain game ini harus rela menuju ke daerah-daerah.
Yang belum pernah mereka datangi untuk mendapatkan koleksi monster Pokemon.
Yang dianggap langka dalam game tersebut.
Ini kan seperti membeli masa lalu, membeli kenangan.
Jadi saya menemukan masa kecil saya ada di Pokemon Go ini.
Nggak capek, Mas, nyari-nyari gitu?
Kan kerjanya juga sambil jalan, jadi pas jalan ya nyari sekalian.
Pas naik mobil juga bisa nyari sekalian.
Jadi ketika dulu kita bayangin, oh kita bertualang ke mana-mana cari Pokemon.
Gimana rasanya, dan sekarang dengan melalui smartphone dan aplikasi Pokemon.

Imajinasi kita itu kayak jadi nyata gitu loh.
Game Pokemon Go memang membuat sebagian orang menjadi kecanduan.
Selain bisa menghibur, para pemain game rata-rata mencari kepuasan untuk memenangkan setiap levelnya.
Namun, game tersebut bukanlah tanpa kekurangan.
Terutama faktor keselamatan pemain saat mencari koleksi monster Pokemon.
Yang rawan karena sering tak mengindahkan keadaan sekelilingnya.